Terima kasih Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Today.
Dalam acara Economic Outlook 2022, Menteri Keuangan Sri Mulyani menjelaskan kepada Chairman CT Corp Chairul Tanjung bahwa kenaikan PPN untuk membangun fondasi penguatan rezim pajak ke depannya.
Namun kita paham bahwa terutama sekarang ini fokus kita pemulihan ekonomi.
Namun fondasi untuk pajak yang kuat harus mulai dibangun, harus mulai dibangun.
Jadi caranya gimana ya tadi pemerintah kalau ada penerimaan kita kembalikan ke rakyat tadi, apakah melalui bansos.
Jadi masyarakat yang tidak bayar pajak malah mendapatkan bantuan dari pemerintah.
Nah, itu semuanya bisa dikerjakan.
Dan kita bangun setahap demi setahap kalau fondasi pajak kuat.
Artinya itu tadi, fondasi ini dikontribusikan dari PPN, PPH, dari tadi carbon tax, dari kemudian pemihakan kepada kelompok yang miskin.
Jadi walaupun Ibu surplus nih tahun ini, tetap nggak ditunda dulu?
Karena kita menggunakannya untuk kembali kepada masyarakat.
Fondasinya tetap kita harus siapkan, Pak CT.